Ini adalah lokasi dua tanggul laut yang jebol di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang.
Yang memperparah rob yang menggenangi kawasan ini sejak Senin lalu.
Lokasi tanggul dapat dijangkau dengan perahu atau kapal.
Karena akses melalui pelabuhan tergenang rob dan ketinggian mencapai 1,5 meter.
Dua tanggul laut yang jebol memiliki dimensi yang berbeda.
Yang pertama memiliki panjang 6 meter dan tinggi 3 meter.
Dan yang kedua berukuran 20 meter dengan tinggi 3 meter.
Ya, ini adalah salah satu lokasi tanggul laut yang jebol pada Senin kemarin.
Di mana menjadi pemicu dan memperparah banjir rob yang menggenang di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Hingga hari Rabu saat ini.
Tanggul laut yang jebol ini rencananya akan ditutup sementara dengan 3.000 karung pasir.
Yang disiapkan oleh Pelindo dan nantinya akan disusun oleh aparat TNI Polri.
Dan bersama BPBD dan BBWS Pemali Yuwana untuk menanggul sementara.
Agar air laut tidak masuk ke daratan di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas.
Mulai Rabu pagi, tim gabungan TNI, Polri, Basarnas, BPBD, dan Balai Besar Wilayah Sungai Pemali Juwana
Mulai menurunkan pasir yang telah disiapkan PT Pelindo sebanyak 3.600 karung.
Pengerjaan tanggul sementara ini dilakukan secara manual dengan karung pasir ditumpuk.
Memanjang untuk menutup lubang yang menjadi jalur air laut masuk ke pelabuhan.
Ketinggian air laut itu ada di hari atau di tanggal 23 dan 24.
Itu mencapai ketinggian 2 meter 10.
Ketinggian ini merupakan yang tertinggi dalam setidaknya satu dekade ini.
Itu kemudian yang menyebabkan air masuk ke dalam kawasan pelabuhan.
Ditambah lagi dengan hembusan.
Ombak yang menghantam pinggir dari yang menjebol dari tanggul ini.
Kami bekerjasama dengan BBWS, BPBD, kepolisian, juga semua instansi dan dengan Pak KSOP juga.
Nah, ini harapannya nanti bisa ada tambahan-tambahan lagi dari perusahaan-perusahaan yang ada di Tanjung Mas ini.
Kita gotong royong bareng-bareng lah untuk bisa cepat ini bisa surut.
Sehingga kalau nanti ini yang tanggul jebol ini bisa tertutup, sehingga air yang di dalam ini bisa lebih mudah untuk di-manage.
Proses pengerjaan tanggul sementara ini pun hanya dapat berjalan efektif selama 4 hingga 5 jam dalam sehari.
Seiring gelombang pasang pada pukul 2 siang hingga 5 sore.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.